Kalau Indonesia kalah, Marselino Ferdinan dan kawan-kawan harus menjalani laga playoff melawan wakil Afrika Guinea.
Yang dijadwalkan 9 Mei 2024. Yang juga panas di laga semifinal Indonesia kontra Uzbekistan malam tadi.
Sejumlah keputusan wasit asal Tiongkok, Shen Yinhao. Antara lain hadiah tendangan bebas untuk Witan Sulaeman pada menit ke-27 setelah pemain bek Uzbekistan Abdul
Khusanov melakukan pelanggaran dibatalkan wasit setelah mengecek VAR. Berikutnya euforia pasca gol Muhammad Ferarri harus pupus. Gol pada menit ke-60 ini dibatalkan wasit usai mengecek VAR karena kaki Ramadhan Sananta dinyatakan
Masuk area offside. Tak hanya pemain, pelatih Shin Tae-yong juga diganjar kartu kuning saat protes ke wasit atas keputusan Rizky Ridho melakukan pelanggaran. Keputusan Rizky Ridho melakukan pelanggaran itu menghasilkan kartu merah kepada kapten timnas.
Itu. Pada menit ke-82, Rizky berupaya membuang bola namun kaki kanannya mengenai bagian penting pemain Uzbekistan.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir memberi semangat bagi para pemain Timnas U23. Erick meminta para pemain bangkit dan memberi performa terbaik di perebutan tempat ketiga untuk meraih tiket menuju